Yang kita harus lebih optimis lagi, lebih semangat lagi, lebih yakin lagi.
Dan insya Allah kita akan memberi yang terbaik bagi Indonesia.
Karena saya tahu komitmen semua pengurus cabang olahraga Indonesia.
Ofisial, pelatih, apalagi atlet, itu ingin memberikan yang terbaik.
Lewat penilaian yang jujur, lewat perolehan yang fair play.
Lewat medali yang betul-betul bermartabat.
Nah, komitmen ini yang kita bangga kepada seluruh atlet dan pejuang olahraga Indonesia.
Yang sekarang sedang berjuang di SEA Games ini.
Ya, saya melihat dengan mata kepala sendiri sejak awal.
Memang sudah ada perlakuan yang tidak mengenakkan.
Adalah pengamat terobjektif.
Kita merasakan mana yang benar, mana yang salah.
Karenanya sikap timnas sepak takraw putri yang kemudian memilih walkout.
Karena sudah berulang-ulang melakukan protes pada wasit.
Ternyata tidak ada tanggapan apa pun.
Kami sudah minta kepada CDM, kepada KOI.
Dan kepada pimpinan federasinya.
Sepak takraw untuk melakukan protes resmi.
Kepada apa namanya, kepada Masok maupun federasi di level yang lebih tinggi.
Yang lebih penting lagi.
Wasit sepak takraw kemarin tidak boleh kita undang untuk Asian Games.
Ya, saya akan komitmen untuk mengawal itu.
Jadi benar.